Itu yang dari Rawabelong, cuma nggak tahu orangnya, tahu ceritanya.
Apa sih pembela dia Betawi itu.
Kenal nggak tapi tahu.
Jagoan Betawi ya?
Ya, siapa warga Jakarta yang nggak kenal dengan si Pitung?
Tokoh Betawi yang melegenda ini namanya telah diabadikan menjadi nama jalan.
Di kawasan Rawabelong, Jakarta Barat, tempat yang diduga kuat merupakan tempat kelahirannya.
Menurut cerita, si Pitung yang bernama asli Salihun lahir pada 18.
Di pinggiran kota Batavia dari pasangan Piuh dan Pinah.
Untuk mengetahui lebih banyak tentang Si Pitung,
Saya akan bertemu dengan Bahtiar, pemilik Sanggar Sipitung di Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Kawasan ini sudah jauh berbeda dengan saat si Pitung masih hidup.
Pada abad ke-19, tempat ini merupakan Ommelanden atau daerah pinggirannya Batavia.
Yang sulit dikendalikan oleh penjajah.
Bahtiar menceritakan, Pitung dahulu belajar main pukul atau istilah silat.
Dalam budaya Betawi di kawasan yang satu ini.
Pada saat itu, silat diajarkan di pesantren.
Selain ilmu agama, silat menjadi bekal masa depan si Pitung sebelum menjadi jagoan.
Pada saat Pitung hidup, belum ada sebutan.
Untuk aliran main pukul yang ia pelajari.
Meski begitu, tidak tertutup kemungkinan jurus-jurus yang ia kuasai.
Menjadi cikal bakal aliran silat cingkrik yang juga lahir di Rawabelong.
Ya, Sinar Cingkrik ini sendiri diduga berusia lebih dari 100 tahun.
Dan di Kampung Rawabelong sendiri ada sekitar lebih dari 13 guru persilatan.
Yang ada di sini.

Berkuasa di wilayah ini. Untuk mengenang kehidupan si Pitung,
Berbagai kisahnya dilestarikan dalam.
Sebagai sosok pejuang yang membela rakyat dari penindasan. Berbekal akhlak yang baik.
Dan kepandaian bela diri, dia dengan berani melawan penjajah.
Dalam film katanya pitung membagi-bagikan uang.
Padahal itu yang dirampok dari hasil tukang-tukang pukul itu.
Yang memaksa ngambil hak-hak rakyat kecil.
Diambil kembali dan dikembalikan lagi.
Nah, itu yang dipelintir sama Belanda.
Dia bilang dia perampok.
Pitung bukan perampok.
Salah satu peninggalan yang bersinggungan dengan Si Pitung.
Yang saat ini masih bisa dijumpai.
Adalah Museum Rumah Si Pitung.
Di kawasan Marunda, Jakarta Utara.
Rumah panggung ini sebenarnya adalah rumah saudagar kaya Bugis.
Bernama Haji Safiuddin.
Yang pernah didatangi oleh si Pitung.
Ada tiga versi tentang keberadaan si Pitung di sini.
Pertama, si Pitung memang bersahabat dengan Haji Safiuddin.
Dan berkunjung ke sini untuk bersilaturahmi.
Keduanya berlari atau menyembunyikan diri.
Setelah merampok di daerah Condet.
Versi ketiganya malah si Pitung merampok.
Berbeda dengan cerita rakyat tentang si Pitung.
Yang diwariskan secara turun-temurun.
Bukti sejarah atau media massa.
Dan arsip pemerintahan kolonial Belanda saat itu.
Menggambarkan si Pitung sebagai sosok antagonis.
Si Pitung dianggap melanggar undang-undang.
Koran-koran pada saat itu mengabarkan si Pitung.
Sebagai sosok yang dicintai sekaligus ditakuti masyarakat.
Si Pitung disebut kerap beraksi.
Menggunakan pistol revolver.
Yang merupakan temuan baru pada akhir abad ke-19.
Dan meresahkan pemerintah kolonial.
Sehingga mereka berupaya keras menangkapnya.
Terkait cerita kebaikan si Pitung,
Yang disandingkan dengan kisah Robin Hood.
Sejarawan Universitas Leiden Margriet Van Til menilai.
Kisah itu bukan tidak berdasar.
Terlebih, Pitung pasti memerlukan bantuan masyarakat.
Ketika bersembunyi dari kejaran aparat.
Oh yes, that could very well be.
Because that's the information I don't get from written.
Sources. I get some information.
But there are still a lot of things we don't know about Si Pitung.
And that are the kinds like this. How
Was he like a person?
Was he generous? And
That is the thing I think you.
Have to go to oral tradition.
To find out about that kind of.
Think. But he was popular.
dalam suatu cara
In some way.
dia menemukan peluru di rumah sakit
Dalam perjalanan ke rumah sakit.
Setelah tertembak peluru.
Saat disergap polisi yang dipimpin Scott Van Hine.
Di sebuah pemakaman di kawasan Tanah Abang.
pada tahun seribu delapan ratus sembilan puluh
Sosok Si Pitung pernah diwacanakan.
Menjadi pahlawan nasional.
Namun terbentur minimnya dokumen resmi.
Ia akan selalu mendapatkan tempat khusus.
Di hati masyarakat Betawi.
Yang kisahnya akan terus dikenang.
Tim Liputan CNN Indonesia.